Proyek jembatan penyeberangan tol atau overpass di jalur tol Bocimi, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ambruk setelah dihantam blok beton.
Akibatnya seorang pekerja tewas tertimpa badan beton, sedangkan dua orang pekerja kritis.
Diduga pemasangan yang sesuai mekanisme membuat blok beton lepas saat diangkat tali kren.
Dalam rekaman video amatir ini, nampak warga saling bahu-membahu mengevakuasi sejumlah pekerja yang tertimpa beton.
Jembatan penyeberangan di jalur proyek Bocimi, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat petang.
Sedikitnya dua orang korban bernama Sarifudin dan Darwin langsung dilarikan ke rumah sakit karena kondisinya kritis.
Sementara satu orang pekerja bernama Maman tewas di lokasi akibat tertindih beton.
Kejadian berawal saat para pekerja sibuk memasang blokan beton badan jembatan.
Naas, satu blokan mendadak lepas dari tali krain hingga jatuh menimpa konstruksi jembatan.
Akibatnya, jembatan yang membentang sepanjang 50 meter ini ambruk hingga menghempas sejumlah pekerja yang berada di atasnya.
Hingga kini, dua orang korban masih dirawat.
Intensif di UGD RSUD Ciawi karena mengalami patah tulang.
Sementara jasad korban tewas juga belum diambil keluarga.
Sementara kasus ini masih dalam penyidikan Polsek Saringin.
Diduga kecelakaan disebabkan kelalaian saat memasang tali krain.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.